Sementara itu Partai Persatuan Pembangunan atau P3 menilai kalahnya pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Sumatera Utara.
Jarod Saiful Hidayat dan Sihar Sitorus disebabkan masih tingginya isu suku, agama, dan ras atau SARA di masyarakat Sumatera Utara.
Sekjen P3 Arsul Sani mengatakan kalahnya Djarot Sihar disebabkan karena masih banyaknya masyarakat Sumatera Utara yang terpengaruh akan isu SARA.
Arsul menambahkan meski mayoritas masyarakat Sumut bersuku Jawa, nyatanya itu tidak mampu membuat Jarot yang bersuku Jawa menang di Sumatera Utara.
Arsul berharap kekalahan itu dapat menjadi pelajaran bagi seluruh partai politik untuk perang melawan isu SARA.
Memang agak unik ya Pilgub Sumatera Utara ini, karena ini satu-satunya pilgub yang kita lihat dari 17.
Di mana isu.
SARA itu masih dipergunakan. Nah.
Jadi ini tentu harus menjadi perhatian kita semua ya, termasuk katakanlah Pak Edy Rahmayadi dan kalau beliau terpilih agar keadaan ini bisa dirubah.
Karena apa? Karena memang ya isu SARA ini harus kita perangi bersama lah ya, supaya hapus dari kehidupan sosial politik masyarakat.
Saya kira faktor-faktor itu juga ada lah, ada ya, tidak bisa juga dipungkiri ya.
Tetapi kan tentu banyak faktor ya, termasuk itu tadi faktor isu sara dan kemudian faktor sentimen juga terhadap partai politik yang mengusung ya.